Papua menyelenggarakan PON ke-20.
Harus tetap dirawat, harus tetap dijaga.
Karena fasilitas ini kelasnya, standarnya standar internasional.
Jadi harus dimanfaatkan, harus produktif.
Dan yang kedua, kita melihat talenta-talenta utamanya di bidang olahraga.
Papua ini memiliki kekuatan.
Wajar kalau kita sampaikan Papua sebagai provinsi olahraga.
Karena tidak hanya sepak bola saja.
Ada atletik, dan dayung, dan yang lain-lainnya.
Sehingga ini kalau dimulai pembinaannya sejak dini.
Seperti tadi di Papua.
Dimulainya sejak umur 12 tahun, 13 tahun.
Mereka nanti akan bisa masuk ke U14, masuk ke U16, U.
Kemudian masuk ke elit persepakbolaan di Indonesia maupun di dunia.